Sejumlah orang nekat menghadang truk trailer dan meminta uang secara paksa.
Ironisnya, peristiwa ini terjadi pada siang hari dan lewat dari pengawasan petugas.
Informasinya kami rangkum bersama sejumlah informasi lain dalam Kilas Peristiwa.
Aksi kejahatan jalanan marak terjadi di Jalan RE Martadinata, Pademangan, Jakarta Utara.
Sejumlah pelaku nekat menghadang truk trailer tanpa ada rasa takut tertabrak truk.
Ironisnya, aksi kejahatan ini terjadi saat siang hari dan tidak ada petugas yang mencegahnya.
Para pelaku bahkan tidak segan-segan melukai korban bila permintaannya tidak dipenuhi.
Para pelaku meminta paksa uang sebesar 10.000 hingga 20.000 rupiah.